Pendaftaran pilkada di sejumlah daerah lainnya di Jawa Timur juga berlangsung meriah.
Mulai dari mantan tukang becak, pasangan independen hingga petahana bertarung untuk memperebutkan kursi nomor 1 di daerahnya masing-masing.
Dengan mengayuh becak, calon Bupati Jombang Syafiin membonceng pasangannya Wakil Bupati Khairul Anam menuju kantor KPU setempat.
Aksi mengayuh becak karena untuk mengenang masa mudanya yang pernah bekerja sebagai penarik becak sewaktu sekolah.
Sementara penantangnya, Nyono Suharli Wihandoko juga mendaftarkan diri sebagai calon Bupati Jombang untuk periode kedua.
Di Mojokerto, bakal calon wali kota dan wakil wali kota Akmal Budianto dan Rambo Garudo mendatangi kantor KPU untuk mendaftarkan diri dalam bursa pemilihan wali kota Mojokerto.
Begitu juga dengan penantangnya yakni Warsito Mulyadi juga mendaftar.
Setelah diusung Partai Amanat Nasional dan Partai Keadilan Sejahtera.
Di Kabupaten Pasuruan, pasangan Irsyad Yusuf dan Mujib Imron Rabu siang mendaftarkan diri ke KPU dengan diusung oleh 9 partai.
Dengan didukung 9 partai di DPRD, pasangan ini merupakan pasangan tunggal dalam Pilkada Bupati dan Wakil Bupati di Kabupaten Pasuruan.
Di kantor KPU setempat, mereka langsung diterima untuk menyerahkan berkasnya secara resmi.
Pilkada serentak dimeriahkan pasangan calon bupati dan wakil bupati Badrut Tamam yang berpasangan dengan Rajai.
Dan penantangnya Kholikur Rahman, pasangan Fatur Rahman.
Keduanya resmi mendaftarkan diri ke kantor KPU dan berangkat dari tempat berbeda.
Pasangan calon bupati dan wakil bupati Badrut Tamam dan Rajai memilih sholat duha, sementara Kholikul Rahman pasangan Fatur Rahman berorasi naik becak hias.